Halo, welcome back to Catch Play Plus Movie Lovers Preview.
Bersama saya Taufik Effendi.
Sebagai salah satu platform layanan streaming di Indonesia.
Catch Play Plus menghadirkan film-film blockbuster terbaru.
Baik yang tayang bersamaan dengan rilisnya di bioskop.
Maupun deretan judul film populer dalam paket bulanannya.
Ya, tidak hanya itu, beragam koleksi judul serial favorit yang baru saja dirilis.
Juga sudah hadir di Catch Play Plus nih, Movie Lovers.
Nikmati aksesnya di mana pun Anda berada.
Catch Play Plus terus berusaha untuk menambahkan film-film favorit.
Pilihan penonton dan mempersembahkan koleksi terbaik.
Untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Mulai dari film-film premium yang tayang bersamaan dengan bioskop.
Koleksi serial dunia.
Hingga anime terbaru dan film dokumenter terbaik.
Beragam konten kualitas terbaik bisa movie lovers nikmati hanya di Catch Play Plus.
Layanan video on demand di Catch Play Plus juga menawarkan berbagai judul film-film blockbuster ternama dari seluruh dunia.
Bisa Anda akses di sini.
Catch Play Plus juga menyediakan berbagai paket langganan yang dapat menyesuaikan kebutuhan Anda nih, movie lovers.
Tonton sepuasnya ratusan koleksi serial terbaik dan film blockbuster dunia lainnya.
Yang bisa Anda akses dalam kolom unlimited selama 30 hari.
Dengan berlangganan 49.500 per bulan termasuk PPN hanya di Catch Play Plus.
Selain paket bulanan, nikmati juga koleksi film terbaru Catch Play Plus.
Dengan cara sewa film satuan di kolom single rental.
Di mana Anda dapat menonton film blockbuster pilihan Anda bersama dengan teman dan keluarga selama 48 jam setelah diputar di mana pun Anda berada.
Tunggu apa lagi?
Dapatkan akses single rental Anda dengan harga Rp24.200 per film termasuk PPN.
Hanya dari rumah Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus.
Untuk film-film blockbuster terbaru yang tayang di bioskop, lewat website, ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store atau App Store di smartphone.
Ya, selain itu layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati melalui platform Smart TV dan juga berbagai situs e-commerce.
Seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.
Dan saya Taufik Effendi.